Ma, sekali lagi aku ucapin selamat ulang tahun ya, Ma.
Ma, aku boleh tidur di sini buat malam ini aja.
Ingat nggak sama yang kemarin papa?
Sendoknya ada nggak? Ada Pak Bos. Maaf, maaf di bawah tangan saya. Oh iya. Boleh makan kue? Tapi sedikit ya. Jangan banyak-banyak. Cepat sembuh Andini Karisma Putri.
Agar saya bisa menebus hari-hari istimewa keluarga kita.
Yang hilang selama saya nggak ada.
Termasuk ulang tahun kamu dan anniversary kita nanti.
Cepat sembuh ya.
Agar kita berdua.
Bisa membuat perayaan yang spesial.
Saya masih ada satu perayaan spesial buat kamu.
Makanya saya minta kamu cepat sehat ya.
Kamu perempuan yang istimewa.
Dan kamu berhak mendapatkan perayaan yang istimewa.
Yang akan membuat kamu merasa begitu dicintai.
pengen mama di mama kalau bangun tidur nanti kaget semoga kamu senang

Duduk di sini buat malam ini.
Aja. Rena.
Kenapa Rena nggak boleh tidur di sini? Yang pertama, ini rumah sakit, banyak virusnya.
Nanti kalau Rena lama-lama di sini jadi ikutan sakit. Yang kedua, Mama selain minum obat.
Supaya cepat sembuh harus banyak istirahat. Nanti takutnya kalau Rena di sini, mama itu.
Jadi kepikiran ngurusin Rena karena Rena nggak bisa tidur mungkin karena tempatnya nggak nyaman.
Papa kalau tidur itu di situ, di sofa. Takutnya kamu nggak nyaman nanti bobo di sini, jadi nggak bisa.
Tidur. Nanti malah mama jadi kepikiran kalau Rena nggak bisa tidur.

Gak bisa malam ini ya.
Ini tuh udah tengah malam juga. Mama belum istirahat loh. Kasihan.
Tante Jessy nungguin Rena di depan.
Ya, di rumah ditemenin sama Sus Mirna dulu ya.
Emangnya Rena gak kasian sama adik Askara?
Ditinggal sendiri cuma sama oma.
Nanti kalau ada yang nyariin kakak Rena gimana?
Kalau Oma nyariin kakak Rena gimana?
Pagi-pagi nggak ada di rumah.
Ya udah deh, Pak, aku pulang. Aku janji.
Aku jagain adek Askara.
Nah, gitu dong, pintar ya anak papa ya.
Ya udah, Papa temenin ke depan ya.
Pamit dulu sama mama.
Ma, aku pulang ya, Ma.
Mama tidur nyenyak.
Sekali lagi, Mama selamat ulang.

Salam. Saya antarin Rena dulu sebentar ya.
Istirahat, tidur. Udah malam. Yuk.
Ini Rena udah harus pulang, Pak.
Nanti Rena sama Ancus ya, sama Tante Jessie ya pulangnya.
Pa.
yuk kita pulang
Sama orang.
Kabari kalau sampai rumah.
Ini pengendara motor yang lempar telur ini kemungkinan.
kesini sih jam

Bukan aku ya yang Nino.
Kalau memang itu komplotan Ricky, ya mungkin memang bukan cuma kamu aja yang diincar.
Tapi Ricky itu kan dendam sama orang-orang yang ada di sekeliling kita.